Iya.

Gara-gara sepatu sialan ini. Iya. Tapi kok dibawa ke situ mau dijual juga atau Mas? Mau dikreditin? Oh, lo menghina.

Cuma satu sih, gua buang. Ya Allah ya Rabb, berikanlah rezeki yang banyak dan barokah ya Allah. Ya Allah ya Rabbi, gua minta rezeki yang dapat sepatu butut yang datang. Kredit, kredit, ibu-ibu, kredit bu. Ela, la, Ela, iklan dong. Gini lah, lu kan pembantu.
ini juga yang gue surat batang ini sepatu lagi asyik tidur

ini sepatu tadi kan gue lagi mancing gue lempar pancingan
Waduh. Bangun, bangun. Makan nasi sama perawan. Ya ampun dah ah. Ini sepatu. Udah.
Kudu yang jauh nih, biar nih sepatu bisa jauh kelempar. Kan? Belum gua buang, udah kebuang duluan. Hah. Mana sedep lagi. Gara-gara ini nih. Dasar. Matanya jangan lepas dari bola, matanya jangan lepas dari bola, tahan dari bola, tahan.
berarti kurang ajar lo berarti yang teh yang di kepala aneh tadi eh

Apa itu? Steve? Makan sepatu, makan sepatu. Kurang banget sih sepatu. 1, 2, 3.
Astagfirullahaladzim.
Ini juga yang.
Gua sholat batal. Ini sepatu butut. Ini sepatu lagi asik-asik tidur nih, ganggu aja nih.
Mancing, gua lempar tuh pancingan, pancingan gua dikedet.
Ya gua kesel, gua buang aja di sepatu. Wah, berarti kurang ajar lo. Berarti ente yang di kepala aneh tadi, sampai gue nyungsep.
Baru cara jitu ya enggak?
Lebih sakti dari.
Yang penting saya punya niat baik.
Aki akhirnya bangun juga.
Ini sepatu yang dipakai jin. Serem banget sepatu. Terus.
Sepatu ini kudu dibuang pakai cara yang khusus.
Ampun, ampun, Pok.
Anak orang lo.
Bukan niat perkosa, Pak Gino. Saya
Apa sih, Bob? Bukan niat bergolong.
Juga. Kok gua sih?